jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Dari awal saya memang ingin menyelamatkan binatang itu.
Dari sana sudah mau meninggal.
Akhirnya saya rawat dan gede.
Saya memang udah rencana pengen menyerahkan ke dinas, cuma.
Saya belum tahu alamatnya ya. Yang masukin Kalau dimandiin sikat sama saya, makanya bersih. Kami mendapatkan informasi.
Dari masyarakat yang melaporkan bahwa mereka memiliki satwa liar dan baru diketemukan itu adalah di BKSDA, katanya seperti itu informasi awal, dan kita terima, kita laporkan ke tim gugus tugas. Dari tim gugus tugas kita diperintahkan.